Babat. Saya, Mbah. Mboten. Wes gantian ayo, ayo, ayo. Dengan penuh keyakinan, saya pun menggendong keranjang yang penuh aneka sayur, lauk, dan jajanan ini. Isin, Mbah kula, Mbah. Alah, mboten pun mboten. Umure. Pon, pon, pon, pergi, pergi. Pun mboten isin-isinan mboten. Eh, Mbah. Udah sini, sini, sini. Mesakake, mesakake. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ayo, ayo, kasihan. Diturunin aja dulu. Iya. Kuat, aku tuh kuat. Insya Allah kuat. Oke nih. Mbah e. Bismillah. Siji kok gendongane yo malah sayi. Tesih tebih. Niku mriku niku kok nggih. Nah iya. Weh, bapak, bapak, bapak. Lho ora dilaris. Ya, ya, numplak semua. Pecah nggih, Mbah? Mboten, mboten. Ya Allah. Tor pecah nggih apa mboten. Saya mau copot. Bagi saya sungguh bukan perkara mudah menggendong beban puluhan kilo di punggung.
Rasa sakit di pundak serasa tak mau pergi.
Mau bernafas saja rasanya sesak setengah mati.
Tak tampak raut kesal atau lelah.
Meski saya sadar, saya begitu menyebalkan karena kerap menjatuhkan keranjang.
Mbah tampak memahami keadaan saya.
Kami pun lantas berjualan di lapak kecil ini.
Menumpang di emperan pemilik toko.
Beruntung, ada saja satu dua pembeli yang datang.
Sudah lama suami Mbah Pasiah meninggal dunia.
Ia pun harus menjadi tulang punggung keluarga dan kini ikut menghidupi anak, menantu, dan cucunya.
Saking pundi-pundi sesine ngisor kalih ngandhap bumi kalih langit sing tak gamel sesi wong pancen kula nggih napa ontene. Abot nggih, Mas. Nggih. Nek kula pun berat sak berat-berate.
Niku pancen. Direwangi utang. Nggih. Muga-muga kula niku bejo nek dipundhut si kuasa niku muga-muga kula niku trima. Amin. Diparingi gampang ngoten niku.
Pinuwune kula. Hujan deras mengguyur siang itu. Beruntung saya dan Mbah Pasia sudah berada di rumah.
Seperti hari-hari biasanya, selesai berjualan Mbah Pasya dan menantunya Kiptiah.
Sudah sibuk di dapur untuk menyiapkan makan siang.
Sayur labu siam menjadi menu kami siang ini.
Kiptiah tak kuasa menahan tangisnya.
Rasa bersalah karena tak bisa membantu perekonomian keluarga membuat dadanya sesak.
Bukan tanpa alasan.
Sakit pasca operasi sesar anak keduanya membuat Kiptiah tak bisa bekerja berat.
Sebenarnya orang itu sudah tua kayak Simbok toh.
Seharusnya itu yang ngasuh ya.
Gantian sing kados kula, ning kula nggih mboten saged nek dodolan.
Cara ganti nggih mboten saged.
Bagi Mbah Pasiah dan keluarga, hidup memang tak mudah.
Namun keluarga adalah harta paling berharga.
Yang senantiasa menguatkan dalam getirnya kehidupan.
Nggih, niki katarak.
Nganu awake kita.
Mboten napa-napa.
Kita meng na.
Anu.
ini tidak ada apa apa
Paham.
Nek lebih.
Di rumah sederhana ini Mbah Pasiah tinggal bersama anak, menantu, dan dua cucunya.
Opening apa gitu-gitu sih.
Lali.
Rumah peninggalan suami yang sudah rapuh di sana-sini.
Rumah tua yang masih berlantai tanah dan berdinding bambu.
Nggih. Lah, ini apa?
Sik, amit, amit. Nggih, nggih.
Pancen pun cembel-cembelang pun. Oh.
Para.
Oh, makanya ditutupnya pakai.
Ben ra adem nggih, Mbah. Nggih.
Lamat-lamat saya menyadari mata Mbah Pasiah yang merah.
Awalnya saya pikir hanya iritasi biasa.
Ternyata Mbah Pasiah menderita katarak yang sudah cukup lama.
Niki mripate itu apa ya bahasa kromone, Mbak?
Nggih, Nek nganu awake kita. Rasane?
Napa-napa. Nggih, kita meng nah nganu niku tebih pun mboten.
Hampir di seluruh penjuru rumah tiang-tiang tampak keropos termakan usia.
Sebagian bahkan tak lagi
Mbak, kuwi apa?
Itu tikus tanah.
Yang tadi Mbak cerita ya, jadi di bawah.
Di bawah ya di atas.
Selain berjualan sayur keliling, Mbah Pasiah juga mencari peruntungan lain.
Ia memetik dan mengolah daun teh untuk dijual sebagai tambahan penghasilan. Pucuk, oh, niki niki.
Jenengan ngajari kula, Mbah, pripun?
Cuaca dan kondisi tanah yang subur di kaki Gunung Sumbing memang memungkinkan teh tumbuh dengan baik.
Jadi tunas-tunas mudanya.
Itu lebih banyak. Dan
oh seperti gimana gitu
Menerus hingga daun.
Teh menjadi layu.
Jadi proses untuk pelayuan daun teh ini karena masih dilakukan dengan cara manual ya.
Memang butuh waktu yang lama gitu.
Untuk satu kuali seperti ini isiannya bisa setengah kilo nggih, Mbah?
Setengah kilo itu butuh waktu 2 sampai 3 jam loh untuk biar bisa sampai benar-benar layu gitu.
Setelah setengah layu, daun teh harus diuleni untuk mempermudah pelayuan berikutnya.
Di atas papan bambu ini semua proses masih dilakukan secara manual.
Setelah itu, daun teh harus kembali disangrai hingga kering kehitaman dan siap diseduh.

1 kilo daun teh kering yang diolah Mbah Pasia hari demi hari.
Ia mendapatkan Rp50.000.
Semuanya sudah pasti habis untuk kebutuhan sehari-hari.
Sementara Mbah Pasiah dan suaminya bekerja, Kiptiah tak berdiam diri.
Kadang ia bahkan harus berjalan berkilo-kilometer untuk sekedar mencari kayu bakar.
Atau rumput untuk

Meski tubuhnya tak lagi sekuat dulu, tangannya masih lincah memotong bambu.
Sebenarnya Kiptiah merasa tak enak hati karena tak bisa banyak membantu menambah penghasilan keluarga.
Apalagi suaminya Slamet yang bekerja sebagai tukang ojek juga tak menentu penghasilannya.
Kalau ngojek itu punya motor? Ya enggak, pinjam pamannya. Oh, pinjam. Iya, nyewa.
Oh, nyewa. Iya.
enggak pinjam pamannya
15.000.
Terus habis itu hasilnya?
Ya kadang 25.000, 20.000, kadang ya nggak segitu.
Lah terus nek nyewane 15.000 entek no duite.
Kadang ya kebutuhan kurang kadang.
Bagi Kiptiah dan Slamet, memberikan masa tua yang indah bagi Mbah Pasiah tentu menjadi sebuah impian.
Tapi apa mau dikata, hidup terkadang harus bergulir tak sesuai dengan harapan.
Dadi.
Oh, wes sumop, Mbak. Taruh situ ya. Sik, Mbak.
Beberapa hari menghabiskan waktu bersama Mbah Pasiah dan keluarga, rasanya ingin sekali membawa mereka berjalan-jalan. Iki ketoke wis mateng, Mbak. Nek
Apalagi bisa sekalian berbelanja.
Masih jelas di benak saya betapa jilbab yang dikenakan Mbah Pasia betul-betul sudah usang dan tipis.
Sudah waktunya membeli baru.
Ya, Mbah. Nggih. Udah kayak Lah, Napa niki niki niki wone dawah niki kula yo sami nganu niki nggih. Jatuh. Terus Sobek. Nggih, jatuh.
Kayak sampai tuwipis loh, Mbah. Nggih. Mbah, mau nyari apa? Mau nyari gamis mau nggak? Nggih pengajian, nggih ngaji-ngaji ngono lho, Mbah.
Dolan-dolan mau baju nggak?
Jarike.
Oh, ada. Mbaknya minta jarit ya. Mbaknya mau apa?
Nah, Gipti mau.
Pilih mukena biar bisa jadi kenang-kenangan.
Tahun saya nggak bisa beli mukena.
Berapa? 30.
Tahun. 30 tahun nggak 20, iya.
Ya Allah, iya boleh, boleh.
Saya mau kena aja. Iya. Biar jadi kenangan.
Itulah yang Kiptiah mau.
Seolah sudah memendam keinginan itu.
Hati ini sontak menjadi haru.
Oh, nggak usah.
Nangis. Ya Allah, punya mukena baru ya, Mbak.
Sesederhana mau punya mukena baru.
Kemarin itu.
Baik karo Mbak Titi jilbabe wis bolang-bolong.

Jilbab ayo. Ijo iki.
Apa ijo iki? Ini iki. Syukurlah.
Pedes to. Pengen jajal apa ora?
Kok nek aku ngomong langkah, langkah ya.
Nah, tuh bisa. Kari langkah.
Yuk, 1, 2, 3, ngelangkah.
Iya, Mbak, Mbak, Mbak, kene pegangan aku.
Siji, loro, telu.
Biar punya pengalaman naik tangga.
Selesai menikmati sejenak suasana kota, tim Berbuat Baik bersiap pamit.
Namun masih ada satu kejutan lagi untuk keluarga Mbah Pasia.
Sebuah hadiah yang sudah pasti mereka butuhkan.
Nah, ini ada dari kita.
Sebelum pulang. Apa lagi, Mbak?
Kene, Mas, harus sini, Mas.
Kemarin bilang jarang makan telur.
Beliin telur ya.
Udah beliin telur.
Kamu pengen makan apa lagi, Nduk?
Ini ada minyak goreng, gula, kue.
Nanti kalau ada tamu nggih, Mbah.
Matur nuwun.
Nuwun, matur nuwun, matur nuwun.
Aduh.
Niki.
Tim berbuat baik.
Mudah-mudahan Bisa meringankan. Amin, amin.
Bebannya bisa buat nyetor.
Matur nuwun, matur nuwun sanget, matur nuwun sanget. Nggih, nggih. Sami-sami wonten lepat kali jenengan nggih ngapura nggih.
Hiruk pikuk dunia memang kerap melalaikan.
Namun lihatlah sejenak, layaknya Mbah Parsiah, ada banyak di luar sana yang begitu bahagia.
Atas hal sederhana yang mungkin terlihat tak berharga di mata kita.
Bahwa kebaikan harus dibagi.
Agar hidup kita lebih berarti.